Ya. Bos Bubun ada di terminal.
Iding mau ke sini.
Saya sudah tahu tempat mereka.
Kemarin saya ke sana.
Ketemu sama orang yang nyari saya.
Tapi mereka kabur.
Mungkin karena lagi cuma berdua.
Nagih iuran aja.
Saya ngurusin parkiran.
Saya sendiri aja.
Kita ketemu bos sayapnya besok aja.
Besok pagi kita ketemu lagi di sini.

Dia di tempat ramai kayak gini.
Ngapain dia ke sini?
Mungkin mau beli baju.
Ya nggak tahu.
Cari es durian yuk.
Kalau orang beli baju biasanya lama.
Kan milih-milih dulu.
Ngopi atulah. Mana uangnya? Sini saya yang beli.
Itu masih ada kembaliannya, 1.000. Ya.
june dari indonesia
Di Cibadak. Nunggu Bubun belanja. Buat.
Apa nunggu Bubun belanja? Maksudnya?
Masih ngebuntutin Bubun. Oke. Ledang, ledang, ledang. Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom. Kalapa. Ledang. Ciroyom. Kalapa, kalapa, kalapa. Ledang, ledang, ledang. Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom.
jangan lupa berlangganan ya
jangan lupa berlangganan ya
Kita gak apa-apa nih. Ya nggak tahu. Kamu
Yakin ini bukan jebakan. Bos Bubun nyuruh ke sini.
Buat ngambil motor kamu. Soal ini jebakan.
Atau bukan, saya nggak tahu. Kalau kamu mau ngambil motor.

Sedikit aja, sisanya pindahin ke piring saya.
Apa yang ditawarkan Risa ke kamu?
Kerja di biro jasa pemindahan uang.
Kamu sudah memenuhi syarat syaratnya?
Kamu lemah iman.
Apa yang harus kamu lakukan?
Sulit untuk dijelaskan.
Tapi mudah dicontohkan.
Mari kita laksanakan.
Mau langsung berangkat?
Kita sudah perlu tambahan modal sebanyak itu.
Kita masih bisa ngatur anggaran.
Bisa diambil dari uang kicimpring.
Buat bahan belanja singkong.
Pembayarannya bisa ditunda.
Sebulan 2 bulan.
Tapi mau dipakai kapan pun.
Uang dari Sylvia yang 30 juta.
Sudah dipegang Serena.
Kita sebentar lagi akan berada di dalam angkot.
Saya dan Risa akan duduk bersebelahan sampai kemudian ada penumpang lain naik.
Ketika ada penumpang naik, saya dan Risa akan memberi ruang sehingga penumpang yang baru naik akan duduk di antara kami.
Setelah itu perhatikan baik-baik apa yang kami lakukan.
kita akan mencari penumpang yang lebih baik
Aduh.
kita akan mencari penumpang yang lebih baik

Aku
kita akan mencari penumpang yang lebih baik

kita akan mencari penumpang yang lebih baik
kita akan mencari penumpang yang lebih baik
Kiri, kiri.

kita akan mencari penumpang yang lebih baik
kita akan mencari penumpang yang lebih baik
kita akan mencari penumpang yang lebih baik

kita akan mencari penumpang yang lebih baik
Orang yang di depan saya ngatin saya terus.
Maksudnya barusan gak berhasil?
Masih kurang jelas.
Yang namanya usaha itu ada berhasilnya, ada juga gagalnya.
Kita nggak usah lihat yang jauh-jauh.
Kita bisa lihat usaha kicimpring kita sendiri.
Awalnya boleh dibilang gagal.
Penjualannya sangat lama.
Hampir aja saya putus asa.
Tapi untungnya saya punya jurus sabar.
Setelah itu pelan-pelan tapi pasti.
Akhirnya hasilnya kelihatan juga.

dan saya kemudian memindahkannya kebalik tas saya
kok resletingnya kebuka
Dompet saya nggak ada. Kalau nyari pakai mata.
Tuh motor kamu. Kita pernah berhasil, sukses. Kicimpring kita laku banyak, modal bertambah.
Alhamdulillah, untung juga bertambah. Iya, Kang. Tapi itu ada masanya.
Sampai kemudian turun lagi.
Untung Kang Bahar pernah mengajarkan saya semangat seorang petarung.
Harus berani perang. Bahkan ketika cuma sendirian.
Kang Bahar juga pernah mengajarkan saya.
Kesanggupan untuk bertahan dalam kondisi apa pun.
Jang. Iya, Kang. Kita baru melewati masa itu. Masa turun lagi setelah masa naik.
Sekarang kita mencoba kembali ke masa naik setelah masa turun.
Tapi saya sudah merasa terlalu tua untuk tetap berada di depan.
Bisnis kita yang sekarang ini sudah waktunya.
Yang mengambil keputusan.
Saya beberapa langkah.
Di belakang kamu.
Kita sudah di bisnis baru.
Masih sama dengan.
Ketika kita di bisnis lama.
Barusan ada suara ngegebrak meja.
Pasti itu Kang Mus.
Kalau Kang Ujang di depan, Kang Mus.
Kayaknya Kang Mus lagi marah besar.
Kayaknya Kang Mus udah tahu.
Kalau Kang Ujang ada hubungan.
Sama Teh Serena.
Yang mukul saya sama temennya tiga orang.
Sebenarnya nyari Bos Taslim.
Kalau ada masalah, yang ada masalah berarti bukan saya.
Bos Taslim yang punya masalah.
Kamu yang kena sasaran.
Mereka ada kemungkinan nyerang lagi.
Berarti bakal perang.
Kalau yang diserangnya cuma satu orang.
Terus ngelawannya juga sendirian.
Itu mah nggak bisa disebut perang.
Saya bukan gak mau bantu kamu.
Misalnya seperti waktu kamu mau nyari orang yang mukul Ajun.
Saya bukannya nggak berani berkelahi.
Bukan juga berat sama parkiran.
Tapi saya tuh gak mau bikin orang jadi terluka.
Apalagi sampai jadi meninggal dunia.
Kamu aslinya suka berkelahi?
Punya keahlian bela diri.
Kalau nggak suka berkelahi.
Gak punya keahlian bela diri.
Kenapa kamu bilangnya gak mau bikin orang jadi terluka?
Apalagi sampai jadi meninggal dunia.
Kalimatnya terbalik kali.
Mungkin kamu yang takut dibikin orang jadi terluka.
Atau sampai meninggal dunia.
Tadi tuh itu.
Kang Mus marah?
Tadi ada suara ngegebrak meja.
Kang Mus bukan?
Itu bukan marah.
Kayaknya cuma karena kesel aja.
Kesel sama siapa?
Kalau ditanya, saya jawabnya suka nggak tegas.
Ih, gak bisa santai dikit apa?
Kamu di mana?
Saya mau ketemu.
Ya udah, ke sini aja.
Nggak bisa ketemuan di luar aja?
Di rumah aja kenapa?
Kan lebih asik.
Daripada di tempat berisik.
Oke, saya ke sana.
Saya pergi dulu.
Ke rumah Serena.
Kamu gak apa-apa?
Kalau dipegang sakit.
Tapi nanti lama lama juga biasa.
Yang penting adalah rajin latihan dan praktek lapangan.
Iya, saya tahu.
Kalian sudah mengintai dan mengikuti terus si Bubun.
Motornya ditinggal di tempat parkir.
Udah ditunggu sampai tengah malam.
Dia nggak balik-balik.
Kenapa nggak ditunggu sampai pagi?
Terus di situ kalau malam banyak nyamuk.
Halo.
Itu informasi.
Keberadaan Bubun. Kita nggak mungkin.
Bikin rusuh di tempat umum dan membahayakan masyarakat.
Bisa ditangkap atau mungkin langsung didor sama polisi.
Saya juga butuh informasi tempat tinggal barunya.
Karena udah gak pernah pulang ke alamat yang lama.
Masih ada spion di terminal.
Boris sudah nggak bisa dipercaya.
Ada yang lain?
Nanti saya coba kontak dia.
Bubun jangan sampai lolos lagi.
Kita kasih pelajaran sekali lagi.
Karena dia sudah ingkar janji.
Terus kita buang dari terminal.
Biar Tony, si bos kecil yang nanti pegang di sana.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang. Halo.
Masih betah di terminal?
Betah nggak betah.
Kalau nggak di sini, saya mau kerja di mana?
Kalau Bos Bubun ditendang, kamu mau ikuti tendang juga?
Atau mau tetap di sana?
Bukan mereka, tapi saya.
Kamu berani sama Bos Bubun?
Saya ada backing, Kang Darman.
Bos Bubun ingkar janji sama Kang Darman.
Harusnya Kang Darman dapat bagian dari terminal.
Buat jasa geser Kang Cecep sama.

Atau enggak. Saya juga.
Sekarang Bos Bubun tinggal di mana?
Dia udah lama gak di alamat yang lama.
Dia sekarang ada di sini.
Tapi sekarang dia tinggal di mana saya nggak tahu.
Ya. Bos Bubun ada di terminal.
Iding mau ke sini.
Saya sudah tahu tempat mereka.
Kemarin saya ke sana.
Ketemu sama orang yang nyari saya.
Tapi mereka kabur.
Mungkin karena lagi cuma berdua.
Sekarang dia di backing Kang Darman.
Anak buah Kang Darman sekarang pasti lagi menuju ke sini.
Kalau mereka ke sini lagi, kalian langsung kabur aja.
Mereka urusan saya.
Yang dua udah pasti cemen.
Yang dua lagi saya belum tahu.
Nanti saya mau tes dulu aja.
Saya perlu pengamanan.
Kang Darman kemungkinan ngirim anak buahnya ke terminal.
Ada yang diomongin.
Ada info buat Bos Bubun.
Cuma dia yang boleh tahu.
Cuma sekedar cari muka.
Ada masalah apa?
Ribut sama istri.
Ribut masalah apa?
Tadi saya lagi duduk.
Mau kerja apa?
Mau cari uang di mana?
Jadi suami yang
kalo ada benda
kalo ada benda
kalo ada benda
jadi suami jangan diam aja
Saya jawab baik-baik, dia tambah ngegas.
Usaha makaroni kamu gak jadi jalan?
Dia di jembatan.
Jangan ganggu dia.

jangan ganggu dia
aku akan jalan
Air putih dingin, biar kamu seger.
Nanti aku isi lagi.
Kamu ke sini cuma mau ketemu aku aja.
Atau ada sesuatu yang sengaja mau kamu omongin?
Ada yang sengaja mau saya omongin.
Ya udah, saya ke sana.
Tadi Kang Mus manggil saya.
Sekarang bisnis Kang Mus bisnis kita.
Sedang mencoba kembali ke masa naik.
Setelah masa turun.
Kang Mus sudah merasa terlalu tua.
Untuk tetap berada di depan.
Sudah waktunya saya yang banyak mikir.
Bukan cuma banyak bergerak.
Saya yang membuat perencanaan.
Saya yang ambil keputusan.
Ngasih kepercayaan Kang Ujang.
Buat ngurus bisnisnya.
Iya, kira-kira gitu.
Kang Ujang udah siap?
Di depan Kang Mus.
Saya nggak boleh bilang nggak siap.
Siap nggak siap.
Padahal saya sebetulnya nggak siap.
Maksudnya belum siap.
Kang Ujang sebetulnya bukan gak siap atau belum siap.
Cuma kurang pede aja.
Kan ada aku.
Ngapain sih gitu-gituan?
Mencoba sesuatu yang kekinian.
Makanan udah datang.
Lauknya cuma tempe orek.
Sama telur dadar.
Kalau ada rejeki.
Nanti kita makan sate kambing.
Kalau saya mah.
Baik, Pak, silakan ditunggu.
Ami gak masuk ke mana ya?
Gak ada kabar?
Telepon Pak Junaidi dulu, kasih kabar.
Halo, anak buah Kang Darman sudah dieksekusi.
Sekarang saya disuruh latihan berdua sama Teh Risa.
Latihannya langsung praktek.
Kuliah kerja nyopet.
Saya deg-degan, Pak.
Kamu harus tenang.
Jadi copet itu harus tenang.
Iya bang, terima kasih.
Kita nggak harus latihan kok.
Tapi bos saeb kan nyuruhnya gitu.
Bilang aja, kamu udah nyoba jadi pacar aku.
Lihat situasi dan kondisi penumpang di angkot.
Terus ngasih kode aman.
Nanti laporannya aku bilang aku yang gagal.
Kalau bergerak, badan saya sakit.
Ternyata si tukang parkir pasar.
Bukan cuma berani waktu di warung soto.
Dia juga berani datang ke sini nyari kita sendirian.
Sekarang dia bakal balik lagi ke sini nggak ya?
Ah, kamu mah emang dasar penakut.
Ah, sama kamu juga.
Saya mah berani.
Asal ada Kang Reno.
Kamu nggak pergi ke warung soto lagi?
Bosen atuh kalau setiap hari makan soto.
Kalau Ewing, Otoy sama Ijang?
Menurut kamu gimana?
Kalau Ewing masih oke.
Tapi kalau Otoy atau Ijang, enggak deh.
Yakin mereka nggak ke sini lagi nyerang kita?
Kemarin aja saya ke sana.
Di kandang sendiri mereka takut.
Cuma dua orang yang sudah ketemu saya di warung soto.
Kalau berempat seperti kemarin, mungkin berani.
Kalau cuma berempat, kita sama Ewing, mereka itu bertiga.
Yang punya masalah sama kita kan cuma satu orang.
Ya udah, dia aja yang kita sikat.
Gak usah kita cari ke pasar, kita ke warung soto sekarang.
Siapa tahu dia ada di sana makan siang.
Jangan oke dulu.
kita masih bersama
Kita masih bertiga, Ewing belum ada. Telepon Ewing dulu.
Saya punya HP, tapi nggak punya pulsa, nggak ada kuota.
Kamu hari ini gak masuk kerja kenapa?
Ada keperluan keluarga, udah izin sama Pak Junaedi.
Terus terang aja, saya udah kapok berantem.
Terakhir berantem, saya kalah sama aki-aki.
Saya nggak kenal, nggak tahu dia itu siapa.
Ewing udah kapok berantem.
Terakhir berantem katanya dia kalah sama aki-aki.
Dia nggak kenal sama aki-aki itu. Nggak tahu namanya.
Saya masuk, hajar. Sikut. Masuk, pukul.
Ini kedua ya.
Satu, dua, tiga, sepak, hop, pukul. Oke.
Terus jadinya gimana? Kalau saya mah memang nunggu mereka datang lagi.
Kalau nggak datang, saya yang nyari mereka.
Mau cari gara gara.
Bukan cari gara-gara, saya nggak terima mereka mukul Ajun.
Ya nggak salah apa-apa.
Kenapa berewok saya ditarik?
Ledang. Ciroyom.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kasih tahu Tony, jangan berharap lagi bisa geser saya.
Anak buah Kang Darman sudah habis.
Ada pesan dari Bos Bubun.
Jangan lagi berharap bisa geser dia.
Anak buah Kang Darman sudah habis.
Tasik.
Bang.
masih ada yang mau berbicara
tasik tasik tasik
Bang.
masih ada yang mau berbicara
Bang.
Thank you.
Barusan Denny ngasih kabar.
Ada pesan dari Bos Bubun.
Jangan lagi berharap bisa geser dia.
Anak buah Kang Darman sudah habis.
Kenapa Denny yang ngasih tahu?
Kenapa bukan Boris?
Saya mau konfirmasi aja.
Bubun pakai tangan orang lain buat ngehabisin mereka.
Bubun mungkin sekarang menang.
Tapi hidup dia nggak bakal tenang.
Dia sudah main-main sama Darman.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kabar dari Denny benar.
Bos Bubun pakai tangan orang lain buat ngelawan anak buah Kang Darman.
Sekarang Kang Darman lagi di Citapen.
Bawa dua anak buahnya ke tukang servis tulang.
Gak ada harapan balik ke terminal.
Tadi saya ditelepon Denny.
Dia ngasih tahu pesan dari Bos Bubun.
Kenapa bukan kamu yang ngasih tahu pesan dari bos bubun?
kamu sudah gak dipake lagi sama bos bubun

Sudah dianggap nggak berguna seperti saya.
sudah dianggap gak berguna seperti saya
Kita mau gini aja terus.
Hari ini kita masih bisa makan nasi bungkus.
Kita harus makan setiap hari.
Kita harus punya kerjaan.
Kita harus punya uang.
Kalau saya masih punya motor yang lebih muda.
Kayaknya saya mau kerja kayak Aloy.
Motor saya juga kayaknya nggak bisa kalau mau dipakai buat kerja kayak Aloy.
Makasih. Saya mah udah pasti nggak bisa kerja kayak Aloy. Nggak punya motor. Mau jualan makaroni.
Juga nggak ada ininya. Kalau di terminal waktu itu.
Nggak ada masalah, kita juga kayaknya nggak bakal ada masalah.
Mus sudah pulang? Sudah. Kang Cecep? Ngantar kecimpring.
Sekarang family bukan cuma kicimpring, ada ranginang juga. Nanti mau sekalian.
Titip jual di sini. Ya Kang, boleh.
Saya masih nganggur. Jadi mau minjemin modal buat saya jualan burayot?
Kamu mau pinjam berapa? 3 juta. Kamu tahu nggak gaji saya berapa? Enggak. 3.200.000. Berarti.
Cukup kalau mau minjemin saya 3 juta. Terus anak sama istri saya mau dikasih apa?
Dengar, gaji yang 3.200.000 itu, yang 2,5-nya saya setor ke istri buat kebutuhan.
Rumah sama anak sekolah. Saya cuma pegang 700. Ah, cuman mau minjemin 700. Itu uang pegangan saya. Buat.
Saya gimana? Nunggu stoknya cukup dulu. Nanti dusnya sama seperti kicimpring? Iya. Nggak takut ketuker?
Kan tulisannya beda. Yang satu kicimpring, yang satu lagi rengginang. Terus warna tulisannya juga.
Beda. Ya, A. Kita nggak punya solusi buat persoalan kita sendiri. Sudah 6 bulan lebih, mungkin sudah.
7 bulan kita jadi pengangguran dan miskin. Itu bagus. Kenapa pengangguran miskin dibilang
Bagus. Karena itu merupakan salah dua dari tiga syarat yang harus dimiliki untuk bisa bekerja.
Di perusahaan saya. Syarat yang satunya lagi apa? Lemah iman. Lemah iman? Ya. Kok syarat-syaratnya
Aneh. Memang aneh.
Tapi begitulah adanya. Perusahaannya perusahaan apa? PT Aksi Bergerak Cepat yang apabila disingkat.
Maka akan menjadi ABC, Biro Jasa Pemindahan Uang. Gimana? Saudara lemah iman? Sebentar, ada telepon.
Halo, Baik. Apa kabar? Udah kerja? Baru mau. Kerja di mana? Biro jasa pemindahan uang. Kerjanya ngapain?
Belum tahu, ini lagi ngomong sama yang ngajak kerjanya. Maaf ganggu. Dilanjut. Oke. Maaf, barusan.
Ada yang nelpon. Tak mengapa. Tadi kita ngomongnya udah sampai mana ya? Sampai pada pertanyaan saya.
Lemah iman? Enggak. Enggak apa belum? Belum. Dulu udah ada, tapi putus. Teteh sendiri gimana? Teteh lagi deket.
Sama teman kerja Teteh. Namanya siapa? Namanya Ujang. Sunda banget. Iya. Ganteng. Gantengnya sih tipis, tapi
Yang bikin aku suka, dia itu cool. Deketnya udah lama? Setengah tahun lebih kayaknya deh. Kapan jadiannya?
Dianya gitu-gitu aja.
Kalau cuek mah abaikan aja tuh.
Yang bikin aku jadi gimana gitu.
Masa cewek yang agresif?
Tapi dianya nggak peka.
Kayak yang lagi kesel.
Buat modal jualan burayot.
Kalau nggak ada segitu.
Ya udah kalau gitu mah.
Abah kabarnya gimana?
Dia lagi pergi.
Tadi bilangnya mau ke perguruan.
Sudah dua kali ada yang datang ke rumah saya.
Dia orang suruhan Edi.
Tapi nggak kenal.
Saya juga cuma tahu aja.
Nggak tahu alasannya apa.
Perlu dukungan saya.
Buat terjun ke politik.
Saya butuh uang banyak.
Saya mencoba melebarkan sayap.
Kita bukan lagi cuma bisnis di jalanan.
Kita juga akan bisnis di terminal.